Mobil Toyota Vellfire hitam bernomor polisi L1055DL yang ditumpangi personil band Debu Daud Abdullah dan dua WNA asal Malaysia mengalami kecelakaan Senin dini hari.
Kecelakaan maut tersebut terjadi di Jalan Tol Pasuruan Probolinggo kilometer 837-200, tepatnya di wilayah Kelurahan Pakistaji Wonoasih, Kota Probolinggo.
Penumpang yang tewas adalah pasangan suami istri Firdaus, 31 tahun, dan Al-Hadad Amal Sheikh Aidarus, 30 tahun, warga negara Malaysia.
Mereka meninggal di lokasi kejadian dan jenazah keduanya dibawa ke RSUD Dr. Muhammad Saleh, Kota Probolinggo.
Sementara itu dari 4 penumpang yang selamat, 2 orang di antaranya menderita luka berat.
Yakni personil band Debu Daud Abdullah, 35 tahun, warga Tegal, Jawa Tengah, dan Umar, 28 tahun, warga
Jakarta. Adapun dua penumpang lain menderita luka ringan, yaitu Jamilah, 55 tahun, warga negara Malaysia, dan Miarto, sang pengemudi.
Semuanya dirawat di IGD RSUD Dr. Muhammad Saleh.
Kanit PJR Jatim 4 Tol Paspro Iptu Sudirman mengatakan mobil yang ditumpangi personil band Debu ini mulanya masuk dari Tol Leces mengarah ke Surabaya.
Setiba di lokasi kejadian, mobil tersebut menabrak bagian belakang truk yang sedang melaju.
Kendaraan Vellfire ini awalnya melaju masuk dari tol Leces, kemudian mau mengarah ke Surabaya.
Tepat di TKP, tiba-tiba ada kendaraan di depannya, kendaraan truk, ditabrak dari belakang.
Kemudian kendaraan truknya melarikan diri.
Berarti mobil yang ditumpangi ini menabrak bagian belakang truk ya?
Menabrak bagian belakang truk.
Dan untuk penumpangnya, dan informasinya artis debut.
Keterangannya demikian, dia drumnya.
Kondisi bagian depan mobil ringsek parah.
Petugas menduga sopir mobil yang ditumpangi personil band Debu ini mengantuk hingga hilang kendali.
Proses penyelidikan kasus kecelakaan maut tersebut akan dilanjutkan oleh Unit Laka Lantas Satlantas Polres Probolinggo Kota. Irsa Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.